Pasca jatuhnya pesawat latih Cessna di Sungai Cimanuk di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat pada Senin sore,
Warga sekitar terus melakukan pencarian korban.
Kondisi yang semakin gelap membuat tim SAR gabungan menghentikan sementara upaya pencarian korban dan bangkai pesawat yang tenggelam di Sungai Cimanuk.
Jatuhnya pesawat latih jenis Cessna yang terjadi pada Senin sore di Sungai Cimanuk,
Desa Lamaran Tarung, Kecamatan Cantigi, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, menghebohkan warga sekitar.
Warga berupaya ikut melakukan penyelamatan awak pesawat Cessna 172 dengan registrasi PKWGO yang telah tenggelam ke dasar sungai.
Dalam proses penyelamatan, warga berhasil menyelamatkan seorang awak pesawat yang diketahui bernama Arthur.
Dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Indramayu untuk mendapatkan pertolongan.
Namun sayang, seorang awak lainnya bernama Salman hingga Senin petang
Masih belum dapat ditemukan.
Yang selamat kalau pilot satu, yang satunya udah tenggelam.
Pas saya nyampe sini, kan ada bertiga, masih pada bertiga itu di tongkang itu.
Terus anak buahnya Haji Juwadi, dia bilang.
Mang, saya udah nggak kuat. Yang nulungin awal itu pertama itu nggak kuat.
Cuman pas udah berapa meter lagi lah dia udah tenggelam.
Petugas gabungan Basarnas, Polair, Polres, dan BPBD yang diterjunkan hingga Senin petang.
Masih berupaya melakukan pencarian.
Meski petugas gabungan sudah menemukan titik lokasi tenggelamnya pesawat,
Pencarian terpaksa dihentikan sementara karena sudah malam.
Mohon doanya semuanya supaya korban yang belum diketemukan bisa diselamatkan.
Dan bangkai pesawat juga bisa kita angkat.
Untuk kedalaman sungai. Dari informasi warga sendiri itu jatuh apa pendaratan darurat itu, Pak?
Itu masih.
Belum bisa kita ketahui ya.
Sebelumnya, pesawat latih jenis Cessna 172 dengan awak dua siswa pilot ini.
Terbang dari Bandara Cakrabuana, Kota Cirebon.
Pesawat jatuh Senin sore sekitar pukul 14.50 waktu Indonesia Barat di Sungai Cimano.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.